Setelah beberapa kali tertunda,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Memastikan pembangunan tram di Surabaya.
Akan dilaksanakan tahun 2017.
Meski tidak mendapatkan bantuan dana dari APBN pusat,
Risma tetap optimis proyek tram dapat diwujudkan.
Tidak adanya bantuan dari pemerintah pusat.
Tak membuat keinginan Pemkot Surabaya.
Batal membangun jalur tram Surabaya.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Tetap menargetkan pembangunan tram akan dimulai 2000.
Sementara anggaran akan diambil dari.
Dana penyertaan modal APBD Surabaya.
Yang dimulai tahun 2017 ini.
Penyertaan modal sendiri merupakan pengalihan aset.
Pemerintah daerah kepada BUMN sebagai investasi daerah.
Sedangkan untuk pengelola sarana prasarana.
Jalur tram Surabaya.
Pemkot Surabaya menunjuk PT Kereta Api Indonesia.
Aku masuk di sarana
Sarananya supaya.
Nanti aku bisa kerjasama dengan.
Pemkot bisa kerjasama dengan PT KAI.
Nanti taruhlah PT KAI yang
Kita kayak punya penyertaan modal kayak gitu loh.
Pernyataan Risma ini pun menuai dukungan.
Dari DPRD Surabaya yang akan mengesahkan.
APBD tahun 2017 dalam pekan ini.
Saya kira kalau memang itu nanti.
Benar-benar bisa terrealisasi.
Dan ada kemanfaatan.

Itu sebagai angkutan massal.
Salah satunya angkutan massal.
Yang nantinya bisa benar-benar ya.
Warga penumpang dirasa nyaman untuk itu.
Kita akan menyetujui karena ini.
Untuk sebuah pembangunan dan kemajuan kota itu sendiri.
Sebelumnya pemerintah pusat.
Tidak bisa membantu sisa kebutuhan anggaran.
Yang membengkak sebesar 3,3 triliun rupiah.
Akibat adanya inflasi.
Wahyu Pratama, Surabaya.